Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia. Ternyata isinya tempat dugem. Wih, ada yang mepet-mepet. Gua ajarin pertama gini dulu. Ini gua ajarin. Gua ajarin kali-kali ajarin yang bener.
Makanan empuk ini.
nih gua ajarin
Bener juga, iya.
makanan empuk ini
bener juga iya
Lo pakai motor gua tapi baliknya harus sama Selby ya.
Gue mesti cari hiburan nih biar gak stres.
Heh. Ya elah.
Dandanan lu gue liatin dari jauh kayak barongsai.
Buset, bajunya rolop-rolop.
Gue kirain lampu taman jalan.
Sel, lu mau ke mana?
Bibir bajai udah diem deh.
Mau tau aja urusan orang.
Cuman aneh rambut lu tuh macem macem.
Warnanya udah kayak pete gitu.
Gue ngikut dong, pengen.
Mau tau aja urusan orang.
Udah, diem aja lo.
Nah, itu dia tuh.
Lu mau ke mana, Sel?
Naik taksi segala.
Bukan urusan lo.
Ada mata lu bengkak.
Tapi gue ragu tuh dandanannya macem macem.
Ke mana dia ya refreshingnya?
Nah, awas lu.
Ke mana ya gue minta bantuannya ya?
Aduh, kagak ada orang lagi.
Cepetan soh, antar gua susul si Selby.
Cepetan kejar, gue penasaran.
Tapi lagi pula ini bukan motor aku ya.
Ya minjem gak apa-apa dah, minjem. Gak apa-apa.
Ntar gue bayar, gak percaya banget sama gue.
Piye piye udah sekarang nggak usah bicara piye piye, udah cepetan.
udah sudah sudah
Gimana sih? No, taksinya no, cepetan.
Kita tunggu aja waktu yang tepat untuk membicarakan semua masalah ini sama Pak Haji dan Selby.
Insya Allah mereka bisa mengerti ya.
Biasa, Bang. Bensin habis.
Kenapa lagi, Selby?
Gak kenapa-napa sih. Cuman Pak Haji takut kenapa-napa sama si Selby.
Emangnya Selby ke mana?
Dia tadi waktu keluar rumah katanya pakai baju heboh, mau ngilangin stres katanya.
Ya, saya mah disuruh Bang Mardani aja nih nguber si Selby.
Mentu duit bensin kagak dikasih. Begini jadinya.
Saya takut si Selby kenapa-napa.
Pakai mobil gua aja.
Iya, Li. Kita cari bareng-bareng aja.
Terus ini motornya Bang Dhani bagaimana?
Ya taruh di rumah saya aja.
Waduh, si Selby mau ke mana tuh?
Wah, sok. Jangan-jangan dia mau dugem, Cok.
Ya, dasar perak kagak ngerti dugem.
Dugem tuh joget.
Emak sama bapak mau ke mana?
Mau masuk, Pak.
Maaf, Mas sama Bapak dilarang masuk.
Lah, emang apa nggak boleh masuk?
Wah, pelit banget.
Saya bayar. Mau berapa?
Maaf, Mak. Ini bukan masalah bayar dan tidak dibayar.
Tapi ini peraturan.
Karena penampilan emas seperti ini, jadi tidak boleh masuk.
Wah, lu so gara-gara pakai blangkone nih.
Dipanggil emak, kalau lu dipanggil bapak bodo amat.
Wis, was, wis.
Nggak boleh, Pak.
Jadi mohon maaf, ini peraturan.
Emak-emak lagi.
Lu sih sok.
Wow, gini ya ternyata isinya tempat dugem.
Wih, ada yang mepet.
butuh batunya ini
maham tirid itin
Dinda, ayo dong, Din.
Gue gak bisa joget, maaf ya.
Ini gue ajarin. Gue ajarin kali-kali ajarin yang bener.
Makanan empuk ini.
Kalau aku lihat dari gayanya itu, kayak dia orang kampung.
Makasih ya udah ditolongin.
Kenalin, aku Roy.
Keluar sih? Ngapain sih dia di dalam?

Tahu lah, wong kita berdua dari tadi di sini kok.
Ya kita kan lagi nungguin.
Keluar.

Selby itu sama.
Bajunya kok.
Kok di.
Ini.
Dipegangin begitu Selby ngapa ya?
Itu cowoknya ya, bukan?
Ya mana gue tahu.
Cepetan, soh.
itu dah kyoknya punya saya

Udah naik gua mah.
Naik mobil so.

Gue lemparin juga nih motor. Nah, itu.
Bang, bang, bang.
Cok, lu ngapain berdua sama si Isa?
Kita lagi ngejar Pok Selby.
Kenapa so si Selby?
Selby dibawa laki-laki yang bukan muhrimnya.
Sah, sekarang juga kamu ikut dengan kita.
Tunjukin mobil yang mana yang bawa Selby.
Saya turun, saya turun.
Makanya lu minjem motor jangan merek keong.
Nyusahin.